Apaan sih? Kok pakai peluk-pelukan segala? Eh, ini lembaga penting loh ini. Kamu jangan main.

Pernah bisa tenang. Ingat itu. Langsung pergi. Mau ke mana lagi kamu? Mau bantuin Talita, Nek. Wah, wah, wah, wah, Raka. Kok begini sih? Jelek. Jelek. Lihat dong. Lihat dong nilai kamu ini.
Raka, Nenek nggak larang kamu bantuin Talita. Boleh-boleh aja.
Tapi kamu jangan sampai korbankan kuliah kamu dong.
Hei, kamu itu murid terbaik.
Mau jadi apa kamu? Hah? Masa nilainya C begitu? Udah begitu.
Cekmin lagi. Kalau begini caranya udah nggak ada bantu-bantuan lagi deh.
Begitu selesai kuliah, langsung pulang.
Nah, ini kebetulan aja itu kuisnya lagi susah dan kuisnya juga nggak penting-penting amat kok.
Nggak ngaruh untuk nilai akhir.
Semua pelajaran penting.

Saya coba lari sekencang-kencangnya, dia kejar saya. Dia terus kejar saya.
Saya takut. Saya takut banget. Lalu.
Lalu saya sembunyi di gudang, Bu. Saya takut banget, Bu. Saya takut banget.
Dia marah-marah, dia seperti orang kalap, Bu.
Karena dia nggak berhasil nemuin saya.
Selama saya masih menjadi istrinya, dia.
Dia akan kejar saya terus ke mana pun.
Dia gak akan pernah lepasin saya.
Mendingan kamu segera minta gugat cerai saja sama dia.
Itu lebih baik daripada kamu setiap hari ketakutan begini.
Surat nikah saya ketinggalan di rumah.
Hah? Rumah suami mama?
Enggak, rumah saya di kampung, Bu.
Ya sudah, ya sudah. Sekarang kamu segera ambil ke sana.
Secepatnya lebih baik, ya.
Yaudah, aku temenin.
Nah, udah, kapan mau ke sana? Hah?
Sekarang aja, Nek.
Ya, sekarang aja yuk.
Kalau begitu biar.
Biar sekalian saya.
Saya rasa saya akan menjual tanah warisan saya di kampung.
Kan lumayan buat biaya hidup kita.
Sampai uang tabungannya ibu bisa kembali.
Sudah.
Yaudah kita beres-beres yuk.
Ikut aja, ya. Takut ah di sini sendiri.
Beres deh. Yuk.
Sakti, Mama kok mau aja sih dibayarin sama dia?
Hey, you diem ya.
You jangan bertingkah seperti orang yang tidak berpendidikan, you.
I nggak pernah ngajarin you seperti itu.
Sorry, I kebawa emosi ya.
Kalau bukan Sakti yang nolongin kita.
Kamu pikir siapa yang bakalan kasih pengobatan buat papa?
You mau lihat papa you seperti ini terus?
Cacat seumur hidup. You mau?
Cuma mikirin diri I sendiri.
Selama ini I ngelakuin ini semua demi I.
You salah besar, you.
Sama sekali nggak kepikiran bagi Mama untuk menjual dan menyerahkan kebahagiaan kamu sama orang lain.
Mama ngelakuin semua demi kita.
You know, demi kita.
Kamu tuh udah dewasa, Talita.
Mesti kamu ngerti itu.
Kalau Raka, tunangan kamu bisa ngebantuin kita, oke, fine.
Mama juga senang.
Apa yang bisa Raka berikan buat kita?
Dia sendiri kalang kabut penuh dengan kesusahan.
Mama tuh denger sendiri kan kemarin tuh Sakti ngomong apa deh?
Pengen Talita, dia mau milikin Talita.
Kayak gitu dibilang tulus.
Yang ada mama itu mau ngejual Talita untuk Sakti.
Mama tuh.
Jangan hanya tergiurkan harta aja dong.
You ini bikin marah I lagi, you.
Kamu yang egois.
Kamu cuma mikirin kebahagiaan kamu sendiri.
Pikirin kebahagiaan keluarga kamu, Talita.
Mama melakukan semua ini demi Papa.
Kamu pikir kalau papa nggak sakit, mama mau terima bantuan dari orang lain?
Mama orang yang paling gengsian.
Kamu tahu itu?
Tapi apa Mama lakuin buat Papa, buat kita semua?
Dan kamu sebagai anak yang udah dewasa seharusnya kamu sadar.
Keluarga kita sekarang keadaannya terjepit, Talita.
Terjepit, gak ada pilihan lain.
Kamu tahu nggak sih?
Aku itu seneng banget ngeliat kamu seneng kayak gini, Tak.
Aku sangat berharap kamu itu sadar.
Kalau cuma aku yang bisa ngebahagiain kamu.
Aku itu bukannya pengen beli kamu dengan hartaku, Tak.
Tapi aku benar-benar mencintai kamu.
Sangat mencintai kamu.
Aku rela lakuin apa aja untuk kamu, Ta.
Yang penting kamu bisa bahagia kayak sekarang.
Papa cepat sembuh ya.
Halita lagi pusing di sini.
Apa mungkin Mama benar?
Kalau Talita nggak boleh terlalu egois.
Tapi Talita nggak mau terima Sakti, Pa.
Karena Raka akan tetap selalu menjadi satu-satunya buat Talita.
Kamu pikir ini asal tulis apa?
Ini lembaga penting ini.
Lembaga masyarakat, lembaga yang punya moral.
Sembarangan kamu pacaran di tempat ini.
Ini tempat umum.
Udah, Pak, udah, Pak. Pak, udah, Pak.
Pak, ini tugas aku, Pak.
Biar aku yang didik dia supaya bisa profesional kerja, Pak, ini.
Aku yang ngajarin nanti, Pak.
Udah deh, kamu nggak usah bela-belain si bebegik satu ini.
Kamu nggak lihat apa kelakuannya tadi?
Pakai acara peluk-pelukan di depan umum segala. Hah?
Ini tuh bukan barat, tahu nggak? Ini timur, tahu
Kamu tuh orang Cicaheum, ingat itu.
sampai jumpa lagi